Petir menyambar Menara Jam Makkah, hujan badai disertai petir dan angin kencang menerjang kota Mekah pada Selasa.
Detik-detik petir menyambar Menara Jam Mekah terekam kamera.
Jamakah merupakan gedung tertinggi keempat di dunia.
Pusat Meteorologi Nasional Arab Saudi menyatakan adanya awan petir kumulus di wilayah Azir, Jasan, Al-Baha, dan Makkah.
Awan ini diperkirakan akan bergerak ke arah barat sehingga memungkinkan terjadinya hujan besar disertai hujan es dan angin kencang.
Akibat badai yang terjadi di kota Mekah ini, para peziarah dan penduduk setempat yang berada di sekitar Masjidil Haram berbondong-bondong mencari tempat berlindung di berbagai sudut Masjidil Haram.